Kamu dengar? Pokoknya hari ini juga aku akan pergi dari rumah ini dan aku akan bawa Kiara keluar dari rumah ini juga.
Rizka, kamu ngapain ke sini?
Aku bete di rumah, jadinya ke sini aja.
Terus sapinya siapa yang jagain?
Kamu tuh gak boleh gitu, kamu tuh gak boleh terlalu cuek sama anak kamu.
Kan ada Kak Ajeng.
Paling anak aku dibawa ke kantor.
Rizka, kakak kamu itu lagi hamil besar.
Dia itu nggak boleh terlalu capek. Terus kamu ngapain ke sini?
Aku datang ke sini mau minta tolong sama Mas Abi.
Aku pengen kerja Mas Abi, nggak apa-apa deh. Aku jadi sekretarisnya Mas Abi atau apa kek.
Rizka, aku udah punya sekretaris.
Ya udah, jadiin aku yang kedua aja.
Aku nggak butuh dua sekretaris. Satu sekretarisnya udah cukup buat aku.
Ya udah, jadiin aku istri yang kedua aja.
Rizka, sekarang juga kamu keluar dari ruangan saya.
Kamu keluar. Keluar sekarang.
Jadi bener, Mas Abi mau nikahin aku.
Ajeng, tunggu aku sebentar, Ajeng. Ajeng, Ajeng, Ajeng, dengerin aku dulu.
Ini gak seperti apa yang kamu lihat, tau gak? Ini cuma akal-akalan adik kamu aja.
Apalagi yang mesti dijelasin? Udah jelas-jelas depan mata aku kamu selingkuh.
Pertama di rumah, sekarang di kantor.
Kamu gak tahu malu ya, Mas. Adik kandung aku, Mas.
Dengerin aku, sumpah demi Allah aku nggak.
demi allah aku gak ngakuin itu sama adik kamu
Jangan bawa-bawa nama Allah kalau kamu berbohong, Mas. Kamu bisa kena azab, Mas.
Ingat, Mas. Tapi aku benar-benar gak ngelakuin itu.
Kalau kamu mau nikah sama Rizka, aku gak larang. Nikah.
Aduh, Kak, Kak, nggak apa-apa, Kak.
Ajeng. Ajeng. Ajeng. Ajeng.
Kamu gak usah urusin dia. Urusin aja kamu.
Ajeng, Ajeng, ayo pelan-pelan, Ajeng.

Biarkan.
Anak mama sendirian, kasihan. Ditinggalin sama tante yang jahat itu ya?
Ya, kita pulang yuk.
Ini punya aku.
Ini punya aku, Safina. Punya aku.
Punya aku. Aduh,
Maaf ya, Safina. Tadi aku nggak dorong loh.
yara kamu apain safina sampe dia nangis
Sampai dia nangis. Safina jatuh, Tante.
Tiara mau ambil boneka aku, Ma.
Yaudah, yaudah. Kalian pindah main di dalam.
Jangan gegabah, kamu harus tenang dan fokus.
Sayang, aku udah ngerti maksud skenario kamu.
Aku ini kan cuma pura-pura jadi supir kamu, iya kan?
Kamu itu supirnya Mas Abi yang mau ngambil dokumen.
Ah, udah deh.
Pokoknya sekarang jangan lama-lama sebelum nanti ada suami kamu.
Masukin aku ke dalam. Ayo cepet.
Ini kamarnya.
Supirnya Pak.
Eh, jangan bohong kamu. Saya kenal sama supir suami saya. Eh, eh, eh, Pak.
eh eh eh eh tolong
Lihat deh.
Wah, nggak nyangka ya.
Tampangnya kalem, soleha.
Ini kalau Pak Abi sampai tahu bisa gawat nih.
Barusan saya dengar nama saya disebut-sebut.
Gak ada apa-apa.
Gak ada apa-apa, Pak.
Boleh saya lihat korannya?
Pa? Duduk kamu, duduk!
Ada apa nih, Pak?
Tega kamu ya mengkhianati suami kamu sendiri.
Ini cuma salah paham, Pa.
Ajeng gak pernah ngelakuin hal seperti itu.
Kamu benar-benar nggak tahu malu.
Aku udah tahu semuanya.
Aku gak nyangka kamu selingkuh di belakang aku.
Kurang setia apa aku sama kamu?
Kurang setia apa aku sama kamu?
Mas, demi Allah, Mas.
Demi Allah aku gak selingkuh, Mas.
Kamu gak usah bawa bawa nama Allah untuk perselingkuhan kamu ya.
Ya, kamu dengar?
Pokoknya hari ini juga aku akan pergi dari rumah ini.

Udah.
Aku bilang lepasin, lepasin.
Mas.
Kamu gak usah ketemu sama mama kamu lagi.
Aku mau sama mama, Pa.
Tiara, mama kamu tuh nggak bener.
Mama kamu juga bukan.
Tiara.
Tapi kan Mama aja yang baik sama Safina.
kau masuk ke dalam
Mas, jangan pisahin aku, Mas.
Amal kelak di hadapan Tuhan.
Mas minum dulu ya, biar tenang.
Nggak apa-apa, kepala aku agak berat aja, agak pusing.
Mungkin aku kelelahan kali ya.
Nggak usah, nggak usah.
Aku istirahat aja deh.
Iya. Ya udah, Mas bisa istirahat di kamar aku.
Kangen Mama. Sehat ya sayang.
Selamat siang, Bu.
Ini ada berkas-berkasnya, Bu.
Ini juga ada dokumen yang harus Ibu tanda tangani.
Oh, di sini ya.
Yang sabar ya, Bu.
Saya tahu kok siapa ibu.
Ibu orang baik.
Ibu tidak seperti yang diberitakan di koran.
Astagfirullah.